Gue udah janji sama mama papa.
Pokoknya nanti kalau usahanya mama udah mulai berjalan.
Lu jangan lupa buat bantu-bantu.
Asal lo gak ikut ngebantuin.
Capek kerja sama capek lu suruh-suruh.
Saya ada perlu sebentar sama kamu.
Saya ada perlu sama Andri berdua.
Sampai pagi juga nggak apa-apa.
Akhirnya gue bebas dari lu.
Yaudah, assalamualaikum, Pak.
Ada apa, Pak?
Andri udah tau belum?
Tahu apa, Pak?
Itu Ndri, calonnya Selvi.
Iya, saya udah tahu.
Andri tahu kicitnya nggak?
Nggak penting juga kali saya tahu, Pak.
Kira-kira menurut Andri.
Bang Muhid itu tahu nggak?
Kalau kicit itu.
Udah punya 3 orang istri.
Bapak tahu dari mana?
Istri ketiganya Kicit itu.
Anaknya teman saya.
Ini bukan gosip.
Ya kasih tahu Pak Muhyiddin aja.
Saya tuh nggak berani.
Jangan saya deh, Pak ya.
Cari orang lain aja.
Ya. Kalau udah.
Bantu. Bantu.
Tapi mertua itu orang tua lo juga.
Jadi pinter-pinter bawa diri ya. Biar disayang sama mertua.
Lo denger gak kata bola?
Lusa keluarganya yang ke sini.
Ini nggak main-main. Ya.
Semua udah diurus sama nyak tua lo.
Nah, nanti di sana jangan lupa sholat ya.
Kurang panjang dia jawabnya.
Jangan cuma ya Pak ya Pak melulu.
Kok cuma bertiga?
Rapat persiapan akhir Isra Mi'raj.
Udah dulu ya, Kang.
Ada perlu apa Marjuki sama kamu?
Tadi Pak Marjuki cuma minta Andri.
Untuk lebih aktif di masjid.
Kayak tempo hari, kita kerjasama.
Bantu bantu di dapur.
Mama mau bikin apa?
Yang ada di proposal sih pastel, bakwan, sama risol.
Ya, asal jangan bantuin nonton mama kerja aja.
Kalian berdua bantuin mama kerja.
Nah, gue bantu nyicipin deh yang udah jadi.
Enak apa enggak?
Sejarah Kampung Tanah Baru.
Le, 30 tahun lalu.
Nah lu berdua sejenis.
Ternyata Bang Kicit istrinya 3 orang.
Terus lu mau minta ramuan sama dia?
Loh, bukan ramuan.
Nggak pakai ramuan.
Pakai apa, Mas?
Saya ke sini tidak mau cerita ramuan.
Selvi mau dijadikan istri.
Lu kalau ngomong jangan asal jeplak.
Mungkin beliau belum tahu.
Gak berani, Mas.
Yuk, kita keliling.
Thank you.
Thank you.
Kalau IP gue sampai jeblok, lu tanggung jawab.
Lu makan apaan sih?
Perasaan kita makannya sama deh.
Ganggu gua belajar lu.
Ntar kedengeran sama mama.